Siapa yang akan mendampingi Jokowi dan Prabowo di Pilpres 2019 masih menjadi teka-teki.
Dari kubu Jokowi kabarnya sudah semakin jelas.
Sementara kubu Prabowo semakin banyak nama yang diolah, yang menarik kedua kubu saling menunggu.
Mereka berdalih tidak mau terburu-buru sambil berharap lawan bergerak lebih dulu.
Untuk membahas topik ini sudah hadir di studio di sebelah kiri saya Mbak Eva Kusuma Sundari.
Sekretaris Badan Pelatihan dan Pendidikan PDI Perjuangan.
Terima kasih Mbak Eva sudah hadir di sini.
Kemudian ada Mas Ferry Juliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Mas Ferry, makasih.
Dan juga dari LSI ada Mas Aji Alfarabi, peneliti LSI.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Saya ke Mbak Eva dulu deh.
Sudah secure nama pendampingnya?
Sudah locked atau masih diolah beberapa nama sebenarnya?
Menurut dari pertemuan dengan Bu Mega sudah ada nama.
Dan ketika Bu Mega didatangi untuk dikonsultasikan, saya membayangkan sudah lock ya.
Dan kemudian tinggal mensosialisasikan atau mengkonsultasikan selanjutnya kepada pendukung pendukung yang lain.
Walaupun belum tentu satu nama ya.
Mungkin ada shortlist, ada dua nama dan seterusnya.
Termasuk Golkar, karena Golkar kan kabarnya di Partai Golkar sudah menyatakan kita nggak tahu apa-apa soal nama itu.
Mestinya sih disosialisasikan sejak awal.
Menurut saya tunggu giliran.
Pasti akan ke sana juga.
Tapi kan Bu Mega yang paling senior ya, sehingga didatangi.
Dan memang Pak Jokowi juga dari partai PDI Perjuangan.
Bagaimana dengan dari kubu Prabowo Subianto?
Karena melihat dan juga mendengar statement PKS hari ini terutama yang terbaru.
Itu bahwa cawapres itu harga mati, sudah tidak bisa ditawar-tawar lagi?
Ya, masih digodok, dibahas antara Partai Gerindra, PKS, dan PAN.
Nama-nama dan format koalisinya.
Jadi Pak Prabowo juga sekarang sedang berada di luar negeri.
Mungkin beberapa hari ke depan dilanjutkan lagi pembahasannya.
Ya, menurut saya biarkan saja Pak Prabowo Subianto dan pimpinan partai.
Godok itu.
Dan juga kemarin kita kedatangan Pak Syarif Hasan.
Dan kemudian kita membuka ruang komunikasi dengan Partai Demokrat.
Dan komunikasi tersebut juga disampaikan juga.
Diberitahukan juga kepada teman teman di PKS dan PAN.
Dan ada dari Pak Syarif Hasan kemarin menyampaikan ada kemungkinan pertemuan Pak Prabowo Subianto dan Pak SBY.
Tapi sampai saat ini memang semua masih dibahas.
Dan nama-nama tentu ada nama-nama yang diusulkan dari PKS.
Dari 9 nama mengerucut.
Terus kemudian berdasarkan ranking yang ada.
Ada nama Pak Ahmad Heriawan dari Partai Amanat Nasional.
Kemudian ya ada Pak Mas Ahaye.
Dan siapa pun nanti yang akan diusulkan oleh misalkan Partai Demokrat.
Dan ada nama-nama yang berada.
Di luar partai politik ada nama Pak Anies Baswedan.
Kemudian tadi ada Pak Hairul Tanjung dan lain sebagainya.
Jadi semua masih dalam pembahasan.
Yang mungkin tingkat pematangannya juga udah hampir inilah.
Saya rasa di sisa.
Kesannya seperti keras.
kita tidak mau jadi penggembiran dua ribu sembilan belas
2019 harus cawapres dari kami.
Saya rasa sih kalau itu tadi ya.
Objektivitas itu kan nanti akan dikedepankan juga.
Tapi kalau lihat dari jumlah partainya.
Lebih ruwet yang ada di kubunya Pak Jokowi itu.
Kalau lihat kalau ini kan rasanya udah tinggal.
Ya relatif lebih sedikit.
Permasalahan yang akan dibahas gitu.
Pengerucutannya lebih relatif.
Insya Allah lebih mudah.
Oke, pengerucutan relatif lebih mudah.
Tapi tetap Prabowo Subianto ya?
Bagi Partai Gerindra memang kita mencalonkan Pak Prabowo Subianto.
Bukan karena semata-mata Pak Prabowo Subianto ketua umum Partai Gerindra.
Tapi memang figur Pak Prabowo Subianto sampai saat ini.
Dan dalam konteks pilkada kemarin.
Faktor Pak Prabowo efek itu kemudian berpengaruh sangat besar.
Terhadap peningkatan yang secara sangat signifikan.
Kandidat dan kandidat yang kita dukung yang punya popularitas rendah.
Itu bisa terdongkrak naik.
Dan mengimbangi calon-calon yang didukung dengan tingkat popularitas yang sangat tinggi.
Kalau di kita kok tampaknya sudah ada presidennya, tinggal menunggu cawapresnya ya.
Tapi kalau di kelompok beliau dua-duanya belum.
Menurut saya masih semua dibahas.
Jadi nggak ruwet sih kita. Sesuatu
Jadi ini siapa yang nunggu siapa nih sebenarnya?
Siapa yang mau duluan?
Kalau misalkan nggak ruwet.
Terus kemudian kata hasil survei katanya kan Pak Jokowi bagus.
Ya kalau sudah surveinya bagus, nggak ruwet, harusnya diumumkan.
Apalagi dalam konteks sekarang sedang dalam posisi kekuasaan.
Nah, sekarang artinya sebenarnya ruwet.
Gitu loh. Ini hanya taktik. Problem.
Kita kan maunya nanti aja bikin kejutan.
Biar yang sana juga terkejut.
Intinya apa tidak?
Tidak ada yang salah satu mau nampung.
Yang kedua juga kan sekarang sedang diajukan proses oleh pemohon.
Melakukan gugatan terhadap Mahkamah Konstitusi.
Itu tentu juga harus kita cermati.
Kalau kemudian gugatan pemohon dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Itu juga akan merubah.
Konstelasi, merubah perhitungan, merubah strategi segala macam.
Tapi kan memang.
Kalau yang Pak Prabowo kan punya partai.
Kalau yang ini kan.
PDI jangan-jangan dukung yang lain juga.
Udah deklarasi kok.
Deklarasi semua udah.
Mas Aji, jadi kalau misalnya dari dua kubu ini siapa nunggu siapa sih sebenarnya?
Kalau kita lihat pilpres kali ini memang kelihatannya lebih rumit ya.
Dibanding pilpres sebelumnya ya.
Karena pertama adalah faktor Pak Jokowi sendiri ya.
Walaupun sebagai petahana memang.
Ya, sebetulnya tidak sekuat.
SBY ya.
Mohon maaf ya, di periode 2009.
Ketika Pak SBY yang kedua kali.
Sehingga ketika pemilihan cawapres memang faktor elektoral masih menjadi satu.
kajian yang mendalam ya.
Bahwa cawapres Pak Jokowi harus punya kekuatan untuk menambah daya elektoral Pak Jokowi.
Itu yang pertama yang kita lihat.
Kemudian yang kedua adalah memang biasanya selain faktor elektoral kan faktor kapasitas.
Faktor saling mengisi antara cawapres dan capres ya.
Sehingga itu juga menjadi pertimbangan.
Yang ketiga yang harus diingat bahwa pilpres kali ini memang bersamaan dengan pileg.
Sehingga memang di situ faktor politik juga akan menjadi satu kajian yang mungkin juga cukup rumit ya.
Di internal koalisi.
Karena masing-masing partai berupaya untuk ada efek secara elektoral ke partai.
Yang biasa disebut sebagai coattail effect ya.
Artinya dorongan dari seorang capres bisa punya efek ke partai ya.
Dan itu mungkin yang kemudian menjadi salah satu persoalan dalam. Walaupun.
Kita tahu bahwa di internal koalisi tadi sempat disinggung oleh Mbak Eva ya.
Bahwa mungkin Ibu Mega sebagai tokoh yang senior di situ ya.
Dan kita melihat mungkin faktor Ibu Mega juga akan menjadi penentu di dalam ya.
Siapa kemudian capres yang cawapres yang kemudian lebih memudahkan untuk diterima oleh semua kalangan.
Oleh karena itu mungkin muncul di beberapa waktu terakhir nama-nama di luar partai.
Yang kemudian muncul sebagai nominasi ya.
Kalau yang hari ini diumumkan itu.
Kalau yang parpol tertinggi berarti?
Kalau kita lihat sebetulnya banyak banyak variable sebetulnya.
Jadi survei kita memang selain survei yang sifatnya kita melihat peta atau kekuatan cawapres di publik.
Kita juga melakukan panel ahli ya.
Jadi ada yang sifatnya kualitatif sehingga kita bisa mengukur lebih dalam ya variabelnya.
Bukan hanya faktor elektoral.
Oleh karena itu muncul lima nama itu ya.
Ada Ibu Sri Mulyani, ada Airlangga Hartarto dan yang lain.
Kedua soal Pak kubu poros non Jokowi ya.
Saya pikir memang problemnya adalah belum pasti ya siapa capres dan cawapresnya.
Kemudian yang kedua apakah satu pasang atau dua pasang ya.
Artinya faktor wakil menentukan.
Oleh karena itu mungkin sebagai lawannya Pak Jokowi masih menunggu siapa kira-kira cawapresnya Jokowi ya.
Sehingga itu juga bisa menjadi kajian di dalam.
Kemudian Pak Prabowo sendiri kan sampai sekarang baru dari Gerindra sendiri yang kemudian secara resmi ya menyatakan.
Di partai lain juga belum apa namanya secara jelas ya koalisinya terbentuk. Siapa.
Kalau pembicaraannya sudah ke level bagaimana mencari calon wakil presiden yang mendampingi Pak Prabowo.
Tinggal deklarasinya itu ya.
Ya belum, nunggu Pak Jokowi. Kalau
Kalau PAN kan memang capresnya Prabowo.
Kemudian PKS yang sebelumnya.
Kemarin juga ada opsi untuk capresnya Anies itu enggak?
Kita tunggu super subnya kalau bukan Prabowo yang maju.
Mas, di survei yang terakhir juga menunjukkan ternyata pilkada ini berdampak pada peningkatan elektabilitas Pak Jokowi.
Memang tren, kalau kita lihat tren ada kenaikan tren ya.
Ada kenaikan tren elektabilitas Pak Jokowi dari Mei ke Juli.
Tapi sebetulnya faktor paling besar bukan pilkada sebetulnya.
Tapi memang ada kenaikan sentimen persepsi terhadap kinerja Pak Jokowi ya.
Sehingga menaikkan apa namanya.
Elektabilitas Pak Jokowi ya.
Oh, jadinya pasca pilkada. Kalau
Kalau bagaimana dengan kubu non Jokowi?
Elektabilitas Pak Prabowo kan memang kita tahu itu tinggi kedua setelah.
Kalau paling gampang gini.
Kalau Jawa Tengah markasnya partainya Mbak Eva.
Terus kemudian didukung kandidatnya oleh lebih banyak partai.
Kemudian didukung oleh.
kayaknya itu yang bisa jawab
Itu menangnya cuma segitu.
Melawan calon.
Yang popularitasnya menurut lembaga survei sangat rendah.
Terus kemudian kita bisa naik seperti itu menurut saya.
Lebih banyak faktor Prabowo efeknya dibanding Pak Jokowi efeknya.
Tapi kalau ini enggak. Nah,
Dan yang kita lihat agak menarik itu gambarannya memang Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Karena itu luput.
Dan kemudian lembaga lembaga survei menilai.
Dan di Jawa Barat juga sama seperti itu. Kalau kita
Lawan Pak Sudrajat dengan Pak Saihu Jauh. Naik ya.
Jadi Prabowo efeknya dibanding dengan Jokowi efek.
Jauh lebih besar Prabowo efek.
Bukan saya mengatakan.
Tapi hasil itu menggambarkan itu.
Nah, kemudian kalau misalkan soal tadi.
Sekarang rupiah aja udah hampir 15 rupiah.
Rupiah udah hampir 15 ribu.
Rupiah udah hampir 15 ribu.
Ini udah mau krisis mau ekonomi ini.
Jadi orang rakyat harga-harga tinggi.
Itu akan mempengaruhi persepsi pemilih.
Bahwa apa namanya ini kinerja pemerintahan.
Jangan-jangan kalau 15 ribu ya.
Kalau misalnya.
Jadi kalau kriteria cawapres Prabowo tuh.
Yang bagaimana sebenarnya?
Kalau misalnya sekarang yang sudah dilihat.
Kan sudah mengerucut dong pasti kan.
Apalagi melihat kondisi ekonomi.
Harus tahu ekonomi juga atau bagaimana?
Ya pasti tentu kalau secara teknis.
Pasti yang akan menambah efek elektoral.
Tetapi yang lebih penting adalah.
Jangan sampai kemudian presidennya.
Nolak impor beras kebijakannya.
Dukung impor beras sejuta yang kayak sekarang.
Kemudian presidennya itu.
Nggak setuju penggunaan tenaga kerja.

Harus satu garis.
Kalau enggak berat.
Sejauh ini yang satu garis.
Dari PKS, Demokrat atau PAN?
Semua tokoh yang diajukan.
Pak Ahmad Heriawan.
Pak Zulkifli Hasan.
Atau Pak Anies Baswedan.
Dan yang lainnya menurut kami adalah.
Figur tokoh tokoh yang selain mereka juga kompeten.
Dan kemudian terbukti.
Mereka juga punya garis pemikiran yang sama.
Kurang lebih gitu.
Jadi apa yang ditunggu sekarang?
Kan ini pembahasannya menyangkut.
Bukan hanya soal figur.
Tapi juga mengenai soal format.
Konten tentang perubahan.
Karena kan kita mau gantiin kekuasaan.
Kalau mau gantiin yang gagal.
Terus kemudian kita harus memperbaiki.
Supaya jauh lebih baik.
Ini kan buat rakyat.
Jadi ya itu.
Kita bahas terutama untuk penguatan koalisi ya.
Kalau misalnya dari kubu Joko Widodo.
Dikatakan sudah semakin solid.
Begitu pula dengan diklaim dari kubu Prabowo.
Tapi penguatan koalisi karena.
Sepertinya sudah ada yang mulai teriak-teriak.
Ingin mendapatkan posisi yang jelas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Sesuai dengan kesepakatan awal dengan Gerindra, kita tetap masih mencalonkan Pak Prabowo, so far ya.
Dengan berpasangan dengan cawapresnya dari PKS.
Itu menurut saya nggak bisa ditawar-tawar itu.
Cawapres harus dari PKS.
Kami nggak mau jadi penggembira aja dalam pilpres ini.
Kalau kami mau disuruh dukung-dukung aja.
Mungkin nggak ini.
Mungkin kita lebih baik jalan masing-masing aja.
Itu masih komitmen dengan PKS.
Dan kalau dari PKS.
Ya sudah ditawarkan lah 9 itu ya.
Tapi yang menguat ke nomor satu lah Pak akhirnya.
Oke, itu dia pernyataan dari Majelis Syuro PKS, Tifatul.
Yang sudah jelas menyatakan yang tadi saya katakan. Kalau
Kalau enggak jalan sendiri-sendiri.
Kalau misalnya dari hitung hitungan LSI ini.
Siapa yang dari PKS kemudian yang bisa kemudian mendongkrak?
Bisa pasti mendongkrak.
Keterpilihan Prabowo Subianto.
Kalau nama-nama yang muncul dari PKS kan.
Semuanya nama-nama internal partai.
Kalau kita uji ke publik.
Memang belum sekuat tokoh-tokoh di luar PKS ya.
Misalnya di survei kita terbaru.
Memang jauh lebih tinggi dibanding tokoh tokoh PKS yang lain ya.
Jadi memang kalau kita lihat dari sisi itu.
Secara hanya faktor elektoral.
Memang saat ini masih di bawah ya.
Tokoh-tokoh PKS dibanding apa namanya tokoh yang lain.
Tapi kan dalam penentuan cawapres.
Juga banyak juga ditentukan oleh faktor yang lain ya.
Soal kenyamanan capresnya dengan siapa.
Kemudian soal kapasitas dan seterusnya ya.
Jadi yang kemudian yang penting bagi PKS.
Sebetulnya kita melihat mesin partainya ya.
Memang dari beberapa kali proses pilkada.
Terutama pilkada terakhir misalnya Jawa Barat.
Kemudian beberapa wilayah di luar Jawa sekalipun.
Memang mesin partainya cukup.

Artinya siapa yang diusung oleh partai.
Itu menjadi satu gerakan mobilisasi yang masif di lapangan.
Sehingga itu memang menguntungkan.
Siapa calon yang didukung oleh PKS.
Itu yang mungkin bisa jadi pertimbangan ya.
Dan sepertinya memang PKS juga tahu.
Bahwa memang mesin partainya solid.
Bagus, grassrootsnya jalan.
Sehingga kemudian keluar pernyataan seperti itu ya Mas Ferry.
Kalau kerja misalkan.
Kalau dilihat Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Itu kerja kolektif.
Jadi kerja kolektif mesin partai.
Bukan hanya PKS tapi Partai Gerindra dan PAN.
Di Jawa Tengah juga ada PKB.
Kemudian memang ada sentimen ganti presiden.
Ikut berpengaruh di situ.
Dan juga tidak bisa dilepaskan faktor Pak Prabowo Subianto.
Karena memang Pak Prabowo juga salah satu yang ikut mengendorsement.
Secara kuat pasangan pasangan tersebut.
tapi kemudian ada statement seperti ini
Mbak Putri bayangin.
Misalkan calon yang didukung itu modal popularitasnya tinggi.
Wah, itu kan.
Terus kemudian didukung oleh kerja mesin partai politik.
Dan ada faktor Pak Prabowo-nya.
Wah, itu langsung.
Kecuali Jawa Timur. Oke.
Jawa Timur kan yang penyebab kekalahannya itu.
Ini masih belum.
Saifullah Yusuf dengan ini.
Itu Pak Jokowi yang penyebab kekalahan, jangan.
Jangan nyalahin kita itu.
Yang nyebabin kekalahan Pak Saifullah Yusuf dan Mbak Putih itu.
Statement statement Pak Tifatul tadi cukup dipertimbangkan tidak?
Atau memang itu masih bisa diubah kok.
Dari awal kita sampai sekarang masih.
Tadi saya sampaikan masih kita bahas.
Jadi nama-nama yang diusulkan oleh PKS.
PAN, kemudian dari Gerindra.
Ya untuk kalau Gerindra kan pasti udah calon presidennya.
Tapi kemudian itu kita tetap dalam formulasi yang masih sama.
Artinya masih bisa menggoyang posisi PKS yang kekeh maunya.
Ya menurut saya sih kan sekarang memang itu yang akan dibahas.
Dan nama nama yang di luar partai pun juga akan dipertimbangkan.
Dan kemudian misalkan nanti ada kemungkinan mendapatkan tambahan dukungan dari partai.
Misalkan Partai Demokrat atau yang lain gitu.
Itu kan juga akan menjadi pembahasan bersama di antara Partai Gerindra, PKS, dan PAN.
Tapi sebenarnya juga tidak hanya kubu Prabowo saja yang mendapat dalam tanda kutip ancaman seperti itu.
Di Di koalisi, oke. Itu sih bukan ancaman.
Itu ya statement yang cukup keras sebenarnya dari PKS.
Tapi di koalisi Jokowi misalnya sudah disebut-sebut.
Katanya Muhaymin Iskandar juga, Caimin juga tidak masuk.
Dalam itu bagaimana teman-teman PKB menyikapi ini?
Sudah ada komunikasi dengan PDI Perjuangan?
Kalau menurut kami ya, saya ngomong atas nama PDIP aja deh.
Jangan atas nama PKB ya.
Kalau di kita kan Bu Mega sudah menyerahkan ya.
Kepada prerogatif dan preferensinya Pak Jokowi ya.
Bahwa dibebaskan untuk memilih asal.
Tadi asalnya pun kriteria yang sangat loose dan mendasar sih ya.
Tapi bukan sesuatu yang sulit.
Misalkan tadi kriterianya intelektualnya juga menggenapi, sejiwa dan seterusnya.
Dan asal NKRI ya, orientasinya jangan kemudian menjadi sektoral, bukan sektoral ya.
Menjadi lokal begitu ya.
Tapi lebih kepada NKRI begitu, ke Indonesia Rayaan dan seterusnya.
Jadi menurut saya karena kalau pemahaman setiap partai sama ya.
Bahwa ini yang mau kerja kan Pak Jokowi.
Jadi yang punya preference dan kecocokan itu kan harusnya Pak Jokowi ya.
Tidak bisa kemudian orang memaksakan dari luar tapi kemudian nggak nyaman bekerja.
Dan Pak Jokowi paling tahu kebutuhan partner dia kelak ya.
Baik untuk pemenangan maupun kemudian untuk govern.
Dari pemerintahan setelah menang seperti itu.
Jadi PDI Perjuangan mengambil posisi seperti itu.
Dia yang tahu, paling tahu yang dibutuhkan gitu.
Mas Haji, chance untuk PKB kemudian untuk merasa tidak sepaham dengan kubu Joko Widodo.
Apalagi setelah disebut-sebut Caimin tidak masuk dalam nama yang dikantongi Jokowi.
Sekalipun sudah bikin banyak sekali posko pemenangan itu kan.
Modal yang tidak kecil yang dimiliki PKB.
Iya, memang uniknya PKB dari awal.
Kelihatannya belum terlalu fix ya ke satu kubu ya.
Artinya muncul juga misalnya wacana Pak Prabowo Cak Imin.
Gatot, Pak Zaimin ya.
Jadi masih cukup unik ya.
Dan tadi yang kami sampaikan di awal bahwa proses pilpres kali ini akan berbeda ya dengan pilpres sebelumnya.
Karena pilpresnya serentak dengan pileg.
Sehingga memang masing masing partai berupaya untuk mengambil benefit yang maksimal ya dari proses pilpres.
Sehingga memang capres yang menang, partainya juga punya lompatan elektabilitas.
Dan kedua sebetulnya memang walaupun saat ini semua prerogatif penentuan capres di Pak Jokowi.
Tapi partai partai yang lain juga melihat bahwa proses ini kan tidak bisa terlepas dari proses politik ya.
PDIP sendiri sebetulnya sebagai partai pemenang pemilu, kemudian saat ini capres juga dari PDIP.
Ini kan pilpres yang kedua bagi Pak Jokowi.
Artinya bahwa ketika Pak Jokowi terpilih kembali, cawapresnya nanti memiliki posisi yang penting untuk pilpres berikutnya ya.
Sehingga itu juga akan menjadi catatan dalam proses komunikasi di internal koalisi ya untuk ya 5 tahun ke depan.
Tapi sebenarnya sekarang Mas Ferry kalau misalnya dari Prabowo itu yang masih ada bottleneck atau tidak sih?
Atau sudah secure, sudah tinggal dua nama, tiga nama, tinggal diomongin, tinggal di.
Kita kan tadi namanya udah bisa ke Dan. Pendekatan-pendekatan itu aja atau bagaimana? Udah beredar kan, kita semua sudah tahu.
Kalau yang dibandingin ya problemnya menurut saya sih di kubu kami relatif lebih mudah insya Allah.
Tapi meskipun demikian, itu proses ini kan terus dimatangkan.
Dan kita juga nggak bisa kemudian menafikan satu dan yang lainnya.
Tetapi ini harus menjadi satu keputusan bersama yang sudah mempertimbangkan semua aspek.
dan memang kita mau mensajikan pasangan yang akhirnya kita menikmati
dan memang kita mau mensajikan pasangan yang akhirnya kita menikmati

Ikut kontestasi adalah pasangan yang memang menjadi yang terbaik lah, mudah-mudahan menyediakan kepada masyarakat itu.
Karena memang tanggung jawabnya ke depan kan karena ini pemegang kekuasaan, pemegang pemerintahan.
Jadi memang berat.
Termasuk kemungkinan chance terbesar kemudian mempersiapkan pertemuan dengan Ketum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono itu.
Ya, seperti yang kemarin disampaikan Pak Syarif Hasan, memang.
Kemudian Pak Syarif Hasan sudah melaporkan kepada Pak SBY.
Pak SBY juga kelihatan epic menurut yang disampaikan Pak Syarif Hasan.
Pak Syarif Hasan kemudian menyampaikan bahwa dalam beberapa waktu ke depan ini.
Insya Allah mudah-mudahan ada pertemuan antara Pak SBY dengan Pak Prabowo Subianto.
Kita ikuti nanti hasil pertemuannya.
Apakah pertemuan itu kemudian tidak ditakutkan kemudian menimbulkan kecemburuan misalnya kepada?
Tadi saya sampaikan apa yang pertemuan kemarin dengan Pak Syarif Hasan, Pak.
Prabowo Subianto menyampaikan dalam beberapa kali konferensi pers bahwa itu dikomunikasikan kepada partai dalam hal ini PKS dan PAN.
Apalagi waktu kunjungan Pak Syarif Hasan ke tempat Pak Prabowo Subianto, pada saat yang bersamaan ada Pak Zulkifli Hasan ke tempat Pak SBY.
Jadi ini terkomunikasikan.
Jadi semua langkah-langkah yang akan diambil oleh Pak Prabowo Subianto selalu dikomunikasikan dengan PKS dan PAN.
Oke, oke. Mbak Eva, jadi sekarang apa sebenarnya yang ditunggu oleh
Dari kubu Jokowi untuk pengumuman itu?
Ya, konsultasi ke semua partai pendukung.
Seperti yang diomongkan Pak JK sih, Pak JK kan juga mengulang pada hari ini bahwa sebaiknya yang sudah firm, separuh firm itu kemudian disosialisasikan.
Dan itu sebetulnya prakondisi untuk pengumuman.
Jadi bukan lagi soal siapa presiden, siapa cawapresnya, tapi sudah ada nama presidennya sudah.
Dan cawapresnya juga sudah ada nama.
Sudah dikonsultasikan giliran pertama ke Bu Mega, berikutnya adalah kayak apa ya, roadshow lah kepada partai-partai yang lain.
Dan nama itu memang yang bisa mengambil porsi yang selama ini belum terambil oleh Jokowi.
Menurut saya Pak Jokowi mengambilnya tentu menggunakan lesson learned selama 5 tahun ini ya.
Tadi ICW menyoal itu penegakan hukum mesti dikencengin. Jadi kalau mau cari cawapres yang mengisi kelemahan itu.
Walaupun ekonomi sudah bagus, infrastruktur sudah bagus, sehingga sisi penegakan hukum ini yang kurang.
Ya. Salah ICW itu kalau ekonomi.
Menurut saya, dan mereka juga menyarankan beberapa hal, ini suara dari civil society ya.
Jokowi mencatat semua dan saya sih confidence karena Pak Jokowi 2024 kan nggak nyalon lagi ya.
Jadi akan ngegas penuh dan mencari partner yang cocok untuk ngegas penuh itu.
Karena setiap politisi pengen punya jejak ya ketika sudah selesai dan mudah-mudahan itu akan tercapai di periode yang berikutnya.
Oke, sebenarnya itu juga yang mungkin jadi pertimbangan dari Pak Prabowo dan juga Jokowi.
Bagaimana meneruskan legacy itu karena ketika berikutnya kok Jokowi sudah tidak bisa nyalon lagi kan.
Kita akan membahas itu nanti dengan LSI tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal utak-atik nama cawapres baik untuk Jokowi ataupun untuk Prabowo.
Yang memang katanya sudah semakin dekat untuk diumumkan, tapi belum diumumkan juga, masih tunggu satu sama lain.
Kalau Mas Aji tadi kalau dari kode-kodenya Mbak Eva untuk Jokowi ini sudah kebayang nggak siapa kira-kira?
Mungkin bisa ditanya ke Mbak Eva.
Enggak, lempar ke Mas Aji aja.
Kalau kita lihat dari sisi kebutuhan isu dan kebutuhan apa yang menjadi titik yang bisa diisi oleh wapres.
Dari kajian dari Mbak Eva tadi kan dari sisi penegakan hukum ya.
Kalau dari survei kita memang ada 5 nama yang kemudian muncul ya.
Dari lima nama itu yang bisa, yang ada kaitan sama hukum ada tiga nama ya.
Ada Pak Tito di situ, kemudian Pak Mahfud MD dan Pak Muldoko ya.
Pak Budi Gunawan.
Oh, nggak masuk.
Jadi tiga nama itu ya, mungkin di antara tiga nama itu ya yang bisa muncul sebagai cawapres PDIP ya.
Finalnya kan pasti kita menunggu ya.
Sejauh mana, kapan dan di.
Tapi ada lima variable kan ya di LSI.
Sebetulnya dari sisi isu memang ada isu yang kita lihat agak berbeda ya sama ICW sama KPK tadi ya.
Memang dari kita sebetulnya isu ekonomi sebetulnya masih menjadi isu yang mendasar ya.
Walaupun memang secara umum kita lihat.
Pembangunan infrastruktur cukup baik ya.
Tapi dari sisi publik secara mayoritas memang ada beberapa isu-isu yang sensitif.
Terkait misalnya soal kehidupan mereka yang mereka rasa lebih sulit ya dalam survei kita.
Kemudian isu terkait dengan lapangan kerja itu masih menjadi isu utama ya.
Terlepas dari apa pun putusan karena itu semuanya kembali ke partai koalisi dan Pak Jokowi sendiri.
Tapi memang isu ekonomi sebetulnya bisa menjadi isu yang cukup sensitif bagi Pak Jokowi. Dan.
Ini tentunya nanti akan ditentukan siapa yang menjadi lawannya Jokowi nanti ya.
Sebenarnya juga ini nggak ada kaitannya juga mungkin dengan pilpres karena ini menyangkut kinerja kan.
Pak Prabowo Subianto kemarin beberapa hari yang lalu menyampaikan pilpres penting.
Tetapi juga yang juga sama pentingnya adalah sekarang masyarakat lagi menghadapi situasi tekanan harga harga yang meningkat.
Kemudian pengangguran juga makin banyak.
Ketika daya beli masyarakat sedang turun.
Ya, pengenaan pajak, harga-harga tol, listrik segala macam.
Terus kemudian rupiah juga.
nah kalau misalnya dari kubu pak prabowo yang kira kira bisa menampinginya
Jadi ini bukan nggak ada urusannya sama pilpres.
Tapi kalau kemudian kita menyampaikan ini.
Itu terus kemudian kubunya Mbak Eva menyampaikan ini hubungannya sama pilpres.
Ini masalah soal krisis yang sekarang dihadapi oleh masyarakat.
Tapi kan Gejala-gejala ini kalau kita nggak mewaspadai. Dijawab oleh Pak Prabowo dan juga cawapres.
Karena itu benar kata LSI.
Isu itu menjadi penting.
Dengan Pak Prabowo untuk bisa menjawab isu itu apa?
Secara spesifik memang kita belum memunculkan ya nama siapa cawapres Prabowo yang bisa potensial untuk mengisi isu itu.
Tapi dari dua kontestasi ini.
Karena ada konsentrasi antara petahana versus non petahana ya.
Kalau petahana kan memang akan dinilai kinerja selama 5 tahun.
Dan kalau kita lihat secara umum.
Dari beberapa kali survei yang kita laksanakan.
Memang sisi ekonomi itu sebetulnya masih menjadi isu yang penting ya.
Sehingga sebetulnya faktor ini jangan sampai luput ya dari petahana ya.
Karena memang akan dilihat petahananya bukan penantangnya sebetulnya.
Tapi kalau misalnya dari nama yang saat ini beredar di internal Prabowo Subianto.
Misalnya seperti AHY itu misalnya yang.
Yang Prabowo AHY kan beberapa kali dipasangkan dan memang cukup tinggi.
Hasilnya juga sama yang beberapa kali sempat disurvei oleh LSI.
Sebetulnya elektabilitas Pak misalnya Prabowo sama AHY atau Prabowo Gatot.
Sebetulnya masih karena faktor personal ya.
Popularitas mereka yang juga lebih dikenal dibanding tokoh yang lain ya.
Tapi faktor isu, asosiasi isu dengan tokoh memang belum terlalu kuat.
Makanya tadi saya sampaikan bahwa dalam kontestasi periode kedua antara petahana non petahana.
Sebetulnya yang paling penting orang melihat sisi petahananya ya.
Apa yang kurang selama 5 tahun.
Yang perlu dikuatkan di periode kedua ketika akan terpilih.
itu yang kemudian menjadi isu penting nanti
Dan itu sebaiknya menjadi pertimbangan dalam memilih.
Kalau kita capresnya sudah, Mbak. Oke.
Tapi kalau cawapresnya juga itu sudah dipertimbangkan, diberikan masukan tentu saja.
Ya kita Capresnya udah, cawapresnya nggak pernah ketemu.
Kita semua punya, termasuk yang dari LSI ya.
Dan itu sudah jadi konsideran Pak Jokowi.
Jadi apa kelemahan-kelemahan.
Itu akan harus diisi oleh cawapres yang itu.
Dan saya yakin pertimbangan beliau.
Kan menang milih ya Mbak ya, Pak Jokowi.
Jadi akan jadi pertimbangan yang komprehensif variabel-variabel.
Yang sudah diindikasikan oleh survei survei.
Bukan hanya LSI sebetulnya.
SMRC kan juga more or less sama ya variabel variabelnya.
Oke, jadi kapan kira-kira akan diumumkan?
Kapannya tanya Pak Jokowi.
tapi kan kalau sosialisasi ya
Yang satu sudah beres.
tapi sosialisasi sudah yang berapa ya
tinggal empat partai yang lain
Ya, insya Allah lah.
Kalau Pak Prabowo sejauh apa?
Ini capresnya aja belum, Mbak. Nanti lah.
Tadi kan pernyataan yang kita lihat sama-sama tadi sudah masalahnya tentang calon wakil presidennya.
Tapi tadi format koalisi dalam rangka untuk membentuk pemerintahan.
Isu-isu tentang kenaikan harga-harga.
Tentang nilai tukar.
Itu jadi masalah utama karena itu yang menyangkut soal rakyat.
Jadi kalau sekarang yang berkuasa yang dipikirinnya masih soal pencitraan.
Menurut saya ya rakyat juga akan nilai juga.
Tapi berarti koalisi Prabowo solid ya?
Sekalipun tadi ada yang pernyataan seperti itu dari.
Individu kan tidak mewakili.
Dan kemudian kita pun juga harus tenang.
Karena memang apa ya harus dingin, harus tenang.
Karena ini membahas masalah yang memang perlu kesepakatan bersama.
Ya mungkin tanggal 9 malam atau. Tunggu sehari.
Idealnya lebih cepat lebih baik.
Tapi kan kemudian karena ini banyak pertimbangan, banyak faktor.
Kemudian ya memang perlu waktu.
Tinggal 25 hari kan.
Kalau sebagai penantang kan sebetulnya nggak terlalu punya beban ya.
Karena beban dari sisi isu maupun yang lain ya.
Karena ya tadi kalau sebagai petahana isu maupun kelemahan selama 5 tahun.
Tercatat oleh publik ya.
Sehingga mudah sekali untuk di apa namanya.
Untuk terpilih kembali kalau kemudian dipersepsikan baik.
Kalau buruk ini akan menjadi amunisi bagi lawan ya, sehingga.
Tapi dua-dua ini koalisinya udah solid nih, Mas Aji.
Lihat atau masih ada yang kira-kira ada yang bisa lompat?
Tapi semangatnya yang satu mau dua periode.
Yang arus besarnya ganti presiden.
atau masih ada yang kira kira bakal lompat atau gimana
Kubu lawan Pak Jokowi masih ada kemungkinan satu atau dua pasang ya.
Artinya masih ada kemungkinan muncul seperti itu.
Dari paket koalisi Pak Jokowi sendiri kita lihat mungkin saja masih ada satu atau dua partai yang masih bingung ya.
Kalau asumsinya presidensial thresholdnya 20.
Kalau presidensialnya nol.
Yang sebelah sana buyar.
Sebelah situ enggak?
Enggak, relatif enggak.
Karena kita ada kerjasama politik di pilkada.
oh ya yang punya juga
Partai itu juga.
Ini kan belum pernah ada kerja.
Oke, baik. Terima kasih semuanya para narasumber sudah hadir di Prime News.
Kita tunggu ya.
Kabar baiknya segera, semoga lebih cepat lebih baik.
Mas Aji, terima kasih Mas Ferry.
Mbak Eva, terima kasih.
Sudah di sini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
tetap bersama kami